Informasi lainnya, lembaga survei Median merilis survei soal elektabilitas pasangan capres-cawapres di Pilpres mendatang.
Hasilnya Jokowi Maruf Amin unggul.
Kami lansir dari detik.com, survei dilakukan pada 4-16 November terhadap 1.200 responden yang memiliki hak pilih.
Survei dilakukan dengan memberi pertanyaan kepada responden.
Jika pemilihan presiden dilakukan saat ini, pasangan manakah yang Anda pilih jadi presiden dan wakil presiden Indonesia?